Neng tos maghrib. Udah, Bah. Alhamdulillah. Eh, Abah mau ke mana? Nah, sini.
sampai jumpa di video selanjutnya
Wangi lagi tumben. Yang wangi.
Kita yang dimarahin. Kan yang nggak minta izin.

Ini kan tidak ada, jadi saya yang di depan saya ada kalian.
Kalian aja saya mah. Bagus. Luar biasa. Soleh. Saya pulang tuh. Eh, Neng, Neng, Neng, Neng, Kenapa Neng teh? Neng kenapa?
Kenapa mukanya camedut begitu kayak tutut? Hah?
Sama si Kemod? Iya. Hah? Kok bisa? Kunaon?
abah juga kan kalau emang mau nikah lagi harusnya raya setuju
Camedut begitu kayak tutut.
Berantem lagi sama kamu pasti mah.

Ari kamu sendiri motong, dia baru mau.
Ngomong mau jelasin, saya udah dengar. Astagfirullahaladzim. Ya sudah, mulai saat ini semuanya jangan ngomong. Berhenti. Jadi gini, Bah. Udah.
mendingan saya pulang aja dulu deh
Dalam, Bah. Ya, duduk dulu. Iya.
Udah, mau balik jangan didengarkan. Ayo, ayo cepet.
Ngomong, ngomong, ngomong, ngomong. Ngomong kasep, ayo. Jadi Raya tuh tadi.
Curhat sama saya, Bah. Dia bilang kalau Abah tuh katanya lagi jatuh.
Sebenarnya.
Kamu. Ya gara-gara saya belain Abah. Saya bilang ke Raya untuk bisa ngertiin Abah, untuk bisa ya maklum.
Bahra mah Kasep di Bandung teh. Itu tenang saja. Iya, tapi kayaknya.
Mendingan saya pulang aja dulu deh. Ya sudahlah.
Marah lagi.
Sama kamu. Kalem.
biar bung bahaya dulu lalu coloured
Kemot teh kayak saya.
Waktu muda.
List nih, apa yang udah sama yang belum buat nanti pesta anniversary pernikahan papa mama.
Kamu tadi sholat di masjid? Iya. Kenapa, Boy? Kok ngeliatin Papa senyum-senyum gitu? Boy mau bilang makasih sama Papa. Loh,
Papa tuh udah ngasih keluarga yang utuh buat Boy. Selama ini.
Papa tuh selalu bersama Boy dan Mama. Karena kebanyakan teman-teman Boy itu keluarganya.
Berantakan, Pa. Dan Boy itu bersyukur karena mama sama papa selalu berada di sisi Boy.
Boy, kamu mama kok gak mau kasih? Mama. Gitu dong, cocok. Ya mama juga dong. Kan kalau
Nggak ada mama, Boy nggak bisa ada di sini, mah. Cocok. Udah. Kita duduk bareng. Ayo. Kan jarang-jarang.
Tinggi amat, Pak. Naik lagi, Boy. Tinggi banget, Pak. Gak apa-apa deh. Perutnya kelipet, mah. Oh iya.
Sih sibuk terus.
Kok papa? Mama kali yang sibuk. Ih, papa tuh yang lebih.
Banyakan sibuknya daripada mama tahu. Loh, mama kali.
Iya, papa kan papa lebih sibukan papa daripada mama tahu.
Mama. Papa. Lo udah. Masa
Papa sama Boy juga sama sama sibuk kok. Yang penting kita bertiga ini masih saling.

saling menyayangi kita oh yaudah kalau
Iya, tetap sederhana, tapi tetap juga meriah.
Nih, Papa udah list semua kebutuhannya.
Nih, catering udah dipesan.
Terus tamu-tamu undangan, kerabat, teman-teman semua udah diundang.
Wow, Mama jadi salut nih sama papa.
Papa mempersiapkan segala sesuatunya sendirian.
Ah, jadi malu.
Ya, habisnya kan mama kemarin tuh kurang semangat.
Jadi papa kerjain semua sendiri.
Semangat tahu, cuman masalahnya mama itu cuman sedikit sibuk.
Emang mama aja yang sibuk?
Papa juga sibuk kali.
Tapi papa sempet sempetin waktu buat ini.
Kan mama udah bilang, mama tuh sibuk, Papa.
Alah mama, ngomongnya sibuk-sibuk mulu.
Palingan juga sibuk cari pasangan lain buat Boy.
Oh, kandidatnya mama kali ini oke banget, the best.
Kalah Adriana sama Reva mah.
Beneran deh, Pa.
Ma, Mama jangan kepedean dulu deh.
Karena gak ada yang bisa ngalahin Reva.
Mama siap-siap aja ngaku kalah.
Karena nanti semua tamu dan undangan akan tersepona sama Reva.
Bukan sama Adriana atau Clara itu.
Kalau soal ini sih Boy no comment deh.
Sebenarnya Boy itu gak setuju.
Cuman Boy kan gak bisa menentang keinginan mama dan papa.
Ini kan untuk masa depan kamu.
Iya bener, Pa.
Kan gak bagus kalau cuma minta satu pendapat doang.
Apalagi pendapatnya cuma dari papa kamu.
Dan juga bukan hanya pendapat mama.
Pendapat semua biar fair.
Ini tuh semuanya demi masa depan kamu.
Kita ini berdua sayang loh sama kamu.
Kita mikirin pendamping hidup kamu nanti.
Masa depan apa sih, Ma?
Makanya kita lagi cari jodoh buat kamu sekarang.
Dari sekarang ya, Pak.
Pa, Ma, Boy itu masih SMA.
Kamu sebentar lagi lulus.
Habis itu kuliah.
Lagian kan Boy kan pinter ya, Pap.
Palingan kuliah 3,5 tahun.
Habis itu bener punya pasangan.
Ya pasangannya harus yang bener.
Kita bantu cariin buat kamu.
Tapi yang bagus kayaknya sih prospeknya papa.
Kamu tahu dong selera papa.
Kamu lihat dulu yang mama punya juga.
Sini pakai ngendus-ngendus gitu.
Yang wangi atuh.
Kata Neng kan Abah suka bau badan.
Jadi Abah pakai minyak wangi.
Oh, sekarang Abah suka pakai minyak wangi ya?
Kayaknya mah saya belum bisa ngasih tahu si Eneng.
Kata si Kemot juga.
Si Neng masih belum ngizinin.
neng masih belum ngijin apa
neng masih belum ngijin apa
Abah.

abah belum jawab
abah mau kemana
Buru-buru, Neng.
Mau ketemu teman-teman Abah.
Belum selesai urusannya.
Kayaknya siapa mau ketemu sama cewek nih.
Kahileuwir geus seungit nih. Wah.
Kayak kembang melati, mau ke mana?
Ding, ding, ding. Gayana kayak anak Jakarta.
Cabut jenggot.
Ding, ada yang mau wakuncar.
What language itu, man, Bang Kuncang.
Bah, ngilu, bah.
Pakai ngilu segala udah.
Jagain aja di bengkel, saya nggak akan lama.
Cerita yang bagus nanti. Wush.
Oh, Ini wanginya belum hilang.
Mau ke mana, Neng?

eh diulang lagi sardu
Kanyahoan kumaha si abahna?